Presiden Republik Indonesia Joko Widodo melantik Kepala Badan Narkotika Nasional BNN pada pagi tadi.
Menggantikan Komjen Pol Budi Waseso yang akan memasuki masa pensiun pada bulan Maret ini.
irjen heru winarko sendiri merupakan lulusan akpol tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Ia menempati Deputi Penindakan KPK sejak 15 Oktober lalu.
Sebelum menempati jabatan tersebut, Irjen Heru menjabat sebagai staf ahli bidang ideologi dan konstitusi.
Di Menko Polhukam pada 2000.
Sebelumnya, pria kelahiran Jakarta 1 Desember 1962 ini menjabat sebagai Kapolda Lampung pada tahun 2012.
apa yang masih gdpr tantangannya seperti apa hambatannya
Lain kita akan lakukan tindakan-tindakan. Pak, tantangan pemberantasan narkoba saat ini kalau dalam pandangan Bapak seperti apa, Pak? Kalau melihat kondisi yang ada, apa yang masih jadi PR, apa tantangannya seperti apa, hambatannya? Ya, tentu hambatan dan tantangan itu saya lihat itu sudah ada di Undang-Undang tentang Narkoba sendiri.
Dengan organisasi yang ada, organisasi yang ada, pencegahan ada di situ, rehabilitasi ada di situ, pemberantasan ada di situ.
Itu kita akan optimalkan semuanya. Coba berjalan sinergis semuanya antara kedeputian yang ada.
Pak Heru, tadi Bapak sempat berbincang dengan Pak Budi Waseso. Apakah ada pesan khusus dari dia, Pak? Ya.
Tentu ada. Kebetulan saya dengan Pak Budi Waseso ini kenal sudah bukan baru saja.
Dari tahun 81 saya sudah kenal sama beliau, beliau senior saya.
Dan kita sama-sama sebagai anggota Senat di Taruna, banyak yang saya dapat bimbingan dan binaan dari Pak Budi Waseso.
Pak, pencegahan terhadap sabu-sabu yang masuk melalui kapal ikan ini gimana, Pak?
Ya, pagi tadi Irjen Pol Heru Winarko dilantik sebagai Kepala
Badan Narkotika Nasional menggantikan Komjen Pol Budi Waseso.
Lantas apa sajakah pesan Presiden dan pekerjaan rumah yang harus dilakukan BNN nantinya?
Sudah ada Femi Afriyadi, rekan kami dari Istana Negara Jakarta.
Femi, selamat siang. Apakah Pak Heru Winarko ini sudah punya program prioritas baru maksud saya?
Dan apa sih poin-poin yang diharapkan Presiden kepada Kepala BNN yang baru?
Ya.
Selamat siang Hanum, selamat siang Fani.
Tadi sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat di Istana Negara tepatnya, Heru Winarko dilantik sebagai Kepala BNN yang baru.
Menggantikan Budi Waseso yang memang sudah purna tugas terhitung pada tanggal 1 Maret 2018 ini.
Tapi kemudian tentu semua orang penasaran apa yang akan menjadi langkah-langkah strategis dari kepala BNN yang baru ini.
Untuk menuntaskan pekerjaan rumah terkait dengan peredaran narkoba.
Bagaimana juga dengan terkait dengan adanya penyeludupan narkoba dan hal-hal yang berkait dengan hal tersebut.
Ini yang tadi juga ditanyakan kepada Heruwinarko.
Tapi memang kalau kita lihat tadi tidak banyak hal yang disampaikan oleh Heruwinarko.
Dia hanya menyampaikan sedikit saja pesan tentang bagaimana kemudian tugasnya untuk melanjutkan estafet kepemimpinan di Badan Narkotika Nasional ini.
Yang digarisbawahi tadi adalah bagaimana kemudian penuntasan kasus-kasus penyeludupan narkoba yang saat ini masih terus terjadi.
Ini juga menjadi hal yang prioritas di pekerjaan Heruwinarko di kemudian hari.
Dan bagaimana juga dengan proses ataupun juga dengan penindakan-penindakan terhadap korban-korban narkoba ini.
Yang kita tahu kemarin bahwa sudah ada labor narkoba juga sudah didirikan.
Ini merupakan satu hal yang harus ditindaklanjuti lebih baik, lebih tinggi.
Dan tentu juga dengan didukung integritas integritas serta kredibilitas seorang pemimpin yang baik.
Dan bagaimana kemudian juga dengan latar belakangnya yang kita tahu bahwa Heru Winarko sebelumnya menjabat sebagai deputi penindakan di KPK atau di lembaga anti rasuah.
Tadi kita juga sempat menanyakan apakah kemudian budaya budaya kerja atau nilai nilai kerja di KPK.
Dengan di BNN ini akan bisa diadaptasi atau memang ini bertolak belakang.
Ini tadi kita konfirmasi kepada salah satu pimpinan KPK, Basaria Panjaitan, yang mengatakan bahwa tidak ada perbedaan yang begitu mencolok.
Soal kinerja dari BNN dan juga KPK.
Di mana masing-masing lembaga ini sama-sama juga.
Berupaya untuk menghilangkan sifat edik atau maruk begitu.
Di mana kalau di KPK tentu edik dengan praktek praktek korupsi.
Sementara untuk di BNN tentu edik dengan penggunaan narkoba.
Inilah kemudian yang menurut Basaria bisa disinkronkan nilai-nilai tersebut.
Berani, jujur, transparan, dan berintegritas, inilah yang perlu didukung oleh Heruwinarko sebagai pejabat baru di Badan Narkotika Nasional.
Tadi juga Budi Waseso sempat kita bertanya bahwa.
Dia juga berpesan hal yang sama, estafet kepemimpinan ini tentu bisa dilakukan atau dijalankan dengan baik.
Dengan menjunjung tinggi nilai-nilai jujur, nilai-nilai good governance dan juga kepemimpinan yang baik.
Karena dia percaya bahwa Heruwinarko ini merupakan sosok yang memang pas ditunjuk oleh presiden.
Karena sebelumnya Presiden pun juga sudah banyak menerima masukan dari sejumlah pihak terkait pemilihan Kepala Badan Narkotika Nasional ini, Hanum.
Terima kasih Femi Afriyadi atas laporan Anda.
Dan kita sama-sama berharap ya agar Pak Heru Winarko dapat lancar menjalankan tugasnya sebagai Kepala BNN yang baru.
Terima kasih, Femi.